Ya, Presiden Joko Widodo memberikan arahan kepada pejabat Polri di seluruh Indonesia hari Jumat.
Selepas mendengarkan arahan Presiden, tangan Kapolri terlihat gemetar saat memberikan keterangan pers.
Kapolri Listio Sigit Prabowo langsung menyampaikan keterangan pers.
Usai mendengarkan arahan Presiden Jokowi di Kompleks Istana Kepresidenan Jakarta Jumat.
Arahan kepada dirinya, Kapolda dan Kapolres se-Indonesia itu digelar tertutup.
Saat membacakan arahan Jokowi, terlihat buku catatan yang dipegang oleh Listyo Sigit bergetar.
Ketika itu, Listyo sedang menyampaikan arahan Presiden yang berkaitan dengan tingkat kepercayaan publik terhadap institusi Polri.
Sifatnya bisa menurunkan tingkat kepercayaan publik terkait dengan gaya hidup, hal-hal yang bersifat pelanggaran, tentunya ini menjadi arahan dari Bapak Presiden dan kami akan tindak lanjuti untuk melakukan langkah-langkah dan tindakan tegas.
Dalam arahannya, Presiden Joko Widodo melihat kepolisian perlu memiliki sensitivitas terhadap kinerja dan kehidupan pribadinya.
Agar tidak menurunkan tingkat kepercayaan masyarakat terhadap polisi.
Presiden meminta seluruh anggota kepolisian menunjukkan perilaku gaya hidup sederhana.
Presiden juga mengingatkan Polri agar jangan sampai dianggap lemah, terutama dalam penegakan.
presiden juga mengingatkan polri agar jangan sampai dianggap lemah terutama dalam penegakan hukum di indonesia
Hukum untuk yang berkaitan dengan narkoba. Ini yang akan nanti bisa mengangkat kembali kepercayaan masyarakat terhadap Polri.